Bom bunuh diri meledak di Lahore, Pakistan dan menewaskan sedikitnya 65 orang pada Minggu waktu setempat.
Korban tewas kebanyakan adalah perempuan dan juga anak-anak.
Bom tersebut meledak di area parkir Taman Gulshan E. Iqbal yang hanya berjarak beberapa meter dari tempat bermain anak-anak.
Selain korban tewas, sekitar 280 orang terluka akibat ledakan ini.
Faksi Taliban Jamaatul Ahrar mengklaim bertanggung jawab atas serangan ini.
Saat kejadian, taman dalam kondisi ramai karena sedang liburan Paskah.
Dan tahun lalu, sebuah bom juga meledak dan menewaskan pejabat serta 8 orang lainnya di provinsi ini.
Padahal kota Lahore yang terletak di Provinsi Punjab sebenarnya adalah wilayah yang paling damai di antara wilayah lain di Pakistan.
Dan masih terkait dengan ledakan di Pakistan.
Dan kelompok sempalan Taliban mengklaim bertanggung jawab atas ledakan bunuh diri di Pakistan hari Minggu waktu setempat.
Seorang anggota Jamaat Ul Ahrar dari kelompok sempalan Taliban Pakistan mengatakan ledakan tersebut ditargetkan kepada jemaah yang merayakan Paskah.
Pemerintah Amerika Serikat bersama dengan pemerintah Pakistan dan India mengecam serangan itu.
Seorang juru bicara Keamanan Nasional Amerika Serikat menyebut tindakan tersebut sebagai tindakan pengecut karena warga sipil menjadi targetnya. Geo news की खुसूसी ट्रांसमिशन इससे मुतालिक।